Wajah DPR di Senayan kembali tercoreng dengan tertangkapnya anggota DPR Komisi 11 dari fraksi Partai Demokrat, Amin Santono.
Amin tertangkap tangan oleh KPK akhir pekan yang lalu.
Kasus ini kembali mengingatkan dua wacana dari KPU.
Yakni laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN bagi para calon legislatif.
Serta larangan bagi mantan terpidana kasus korupsi menjadi calon legislatif untuk mengurangi kasus rasuah.
Satu lagi anggota DPR terjaring operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK akhir pekan lalu.
Anggota DPR Komisi 11 dari fraksi Demokrat Amin Santono ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap.
Terkait anggaran penerimaan dan belanja negara perubahan tahun anggaran 2018.
Tertangkapnya Amin ini memunculkan kembali wacana agar Dewan Perwakilan Rakyat lebih bersih dari korupsi.
Ada dua ide untuk menyeleksi calon legislator agar bebas dari korupsi.
Pertama, wacana laporan harta.
Kekayaan Penyelenggara Negara LHKPN sebagai syarat.
Pencalonan calon legislatif pada Pileg 2019 mendatang. Kedua,
KPU juga berencana memasukkan pasal mengenai larangan bagi mantan terpidana kasus korupsi menjadi calon anggota legislatif.
KPU menyatakan ingin menyajikan pemilu berkualitas dengan memunculkan calon anggota legislatif yang bersih dan berintegritas.
KPU kemudian berupaya melakukan pencegahan ya dari proses awal pencalekan.
Maka pada saat pencalekan kita usulkan salah satu syarat yang juga disertakan adalah tentang laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Yang kedua tentang pencegahan agar tindak pidana korupsi itu tidak terjadi.
Kita mau menyediakan, menyajikan calon-calon yang memang tidak pernah bersentuhan dengan kasus-kasus.
Tindak pidana korupsi. Makanya kita masukkan juga syarat itu.
Nah, tapi kan ini masih dalam proses pembahasan.
Ironisnya, kedua wacana ini disambut negatif anggota dewan.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menilai seleksi caleg cukup dilakukan parpol, tak perlu aturan tambahan dari KPU.
Kami sebagai pimpinan DPR RI sebenarnya tidak perlu ada aturan yang mengatur itu.
Serahkan kepada partai politik.
Untuk melakukan seleksi.
Dan menurut saya keputusan itu sudah sangat bijaksana dan sesuai dengan aspirasi partai-partai politik.
Karena soal narapidana boleh atau seorang mantan narapidana boleh atau tidak ikut kegiatan politik.
Atau untuk menduduki jabatan publik sudah diatur dalam undang-undang.
Dan biasanya sudah diputuskan juga dalam keputusan hakim.
Kan ada terdakwa diputus, dicabut hak hak politiknya. Polemik ini
Harus segera dicari solusinya.
KPU dan DPR harus segera mencari jalan tengah untuk menghindari koruptor atau calon koruptor menjadi legislator.
Eka Zaipul, CNN Indonesia.
Ide KPU untuk melarang mantan napi korupsi berlaga di pemilu masih mendapatkan banyak penentangan di parlemen.
Apakah seiring jalan ide ini kian mungkin terrealisasi atau justru bakal semakin menemui jalan buntu?
Untuk membahasnya kita sudah bersama ada Bang Frits Edward Siregar.
Anggota Bawaslu Republik Indonesia.
Terima kasih Bang Frits sudah datang.
Kemudian ada idola saya yang hadir tampil dengan pakaian cerah, Mbak Titi Anggraini.
Terima kasih Mbak Titi sudah datang.
Saya mau tanya ke Bang Frits dulu nih.
Yang selama ini berkorespondensi dengan parlemen.
Anda lihat ide ini visible semakin lama semakin visible atau justru menurut Anda ini semakin mengawang-awang?
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya deh Bang ya.
Saya kasih pengantar untuk Anda supaya bisa pikir-pikir sejenak.

terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
terima kasih bang frits
Ya, sudah berapa lama ya kita berbicara mengenai hal ini?
Tapi saya belum mendengarkan komentar Bawaslu soal ide dan wacana ini.
Menurut Anda, Bawaslu sendiri melihatnya ini ide yang masuk akal atau di luar

Kalau kami dari Bawaslu kan kami mendukung bahwa agar setiap orang yang terbaik.
Yang akhirnya bisa menjadi anggota lembaga perwakilan.
Kita semua itu pingin kita punya wakil wakil kita adalah orang orang yang benar bersih.
Punya kemampuan dan punya integritas untuk menjadi calon anggota legislatif.
Kalau untuk hal itu kita setuju.
Semangatnya sama ya.
Semangatnya kita sama, kita semangat sama dengan para penggerak pemilu.
Dengan para anti korupsi kita semangat oleh itu.
Tapi kan sekarang masalahnya adalah apakah pembatasan agar orang yang telah pernah terpidana korupsi.
Kemudian dia tidak dapat menjadi calon legislatif melalui peraturan KPU.
Pada poin itu kami berbeda pendapat dengan KPU.
Karena menurut kami bahwa pembatasan hak seseorang itu hanya bisa melalui oleh dua cara.
Pertama lewat undang undang ataupun lewat putusan pengadilan.
Dan KPU tidak bisa masuk ke dalam dua ranah.
Oke, undang-undang ataupun putusan pengadilan.
Dan kalau kita lihat mengenai konsep korupsi itu sendiri misalnya.
Mahkamah Konstitusi juga telah menegaskan terhadap dua putusan.
Ada putusan 52 tahun 2016, maaf 51 tahun 2016 dan 42 tahun 2016.
Yang artinya bahwa orang yang meskipun itu dalam konteks pemilihan.
Di dalam konteks pilkada, tapi mengatakan bahwa orang yang telah terpidana dengan korupsi.
Korupsi apabila dia telah.
Mau maju, dia dapat menyatakan dirinya bahwa dia telah terpidana.
Dia telah selesai, dia menyiarkan dalam misalnya dalam koran. Itu.
Itu adalah bagian yang telah dia menyelesaikan hukumannya.
Akhirnya dia bisa menjadi calon kepala daerah.
Apabila konsep itu kita lihat bahwa seorang yang telah terpidana korupsi saja dapat menjadi calon kepala daerah misalnya.
Kenapa dia tidak bisa menjadi calon anggota legislatif?
Sekali lagi, poinnya adalah bukan karena kita tidak.
Bukan karena kita mendukung, tetapi adalah kita berbicara antara kebebasan seseorang.
Kan daripada kan kita punya hak memilih dan hak untuk dipilih.
Dan juga ada kepentingan publiknya.
Dan di situlah yang sekarang menjadi diskusinya.
Jadi bukan hanya soal prosedural misalnya tidak memungkinkan secara administrasi perundang-undangan.
Tapi juga secara substansi ini quote unquote agak cacat gitu menurut Anda, Bang.
Kalau menurut kami karena hal tersebut sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi melalui dua putusan itu.
Yang mengatakan bahwa boleh anggota calon orang yang telah terpidana korupsi.
Yang telah menyelesaikan dia punya masa tahanan untuk bisa menjadi calon.
Artinya dia bisa kembali memiliki hak untuk dipilih.
Dan menurut kami itu adalah sangat substansial.
Yang harus apabila ada pembatasan yang harus lewat undang-undang.
Oke, Mbak Titi, ini ada ide yang kemudian dari Bawaslu penyelenggara pemilu juga.
Mengatakan bahwa ini secara substansi dan prosedur administrasi kurang bisa diterima akal sehat gitu.
Ya, pertama KPU punya kewenangan untuk membuat peraturan KPU.
Jadi apa yang dilakukan oleh KPU ini dalam rangka melaksanakan kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Jadi saya kira soal melanggar atau tidak itu kan analisis kita di luaran ya.
Untuk menyatakan melanggar atau tidak itu ya memang harus ada putusan hukum juga, uji materi.
Kalau memang nanti KPU akhirnya memutuskan untuk tetap mengatur.
Nah, yang kedua adalah yang penting sebenarnya untuk memberikan kepastian hukum proses pencalonan.
Karena pendaftaran caleg itu akan dilakukan tanggal 4 Juli sampai 17 Juli.
Sebentar lagi.
Sebentar lagi, sedangkan sekarang posisi kita adalah sudah mau masuk minggu kedua bulan Mei.
Kepastian hukum pencalonan itu harus diberikan karena caleg itu harus mengumpulkan persyaratan yang diminta oleh penyelenggara pemilu.
Jadi sangat disayangkan bahwa pembahasan peraturan KPU tentang pencalonan anggota DPR dan DPRD tertunda-tunda sepertinya ya.
Diperlukan adalah kesegeraan untuk memberikan kepastian hukum proses pencalonan sehingga ada waktu yang cukup bagi kandidat di dalam memenuhi persyaratan pencalonan.
Anda lihat ini kenapa kemudian waktunya menjadi sangat molor gitu sebelum bicara substansi?
Memang terpengaruh oleh tarik menarik soal pencalonan dikaitkan dengan syarat mantan terpidana korupsi ini.
Jadi kalau tadi.
Ini isu krusial yang memang menurut Anda menjadi salah satu alasan kenapa ini jadi panjang sekali pembahasannya gitu.
Saya merasa seperti itu ya.
Karena memang beberapa kali ditunda.
Dan sepertinya begini, parpol itu pada satu sisi juga tidak mau gegabah karena citra positif di mata publik itu juga penting.
Tetapi di satu yang lain kan ada juga belum kesepakatan di antara mereka.
Nah, yang menurut kami ke depan ya sudah biarkan saja KPU mengatur.
Karena KPU itu punya kewenangan itu.
Terlepas kalaupun Bawaslu berbeda misalnya, berbedanya bukan dalam konteks komitmen anti korupsinya ya.
Tapi KPU kan Bawaslu melihat dari prosedur hukumnya.
Ya, ada mekanisme yang bisa ditempuh.
Tetapi satu juga yang misalnya tadi Pak Frits sebut, kalau di kepala daerah saja mantan terpidana itu boleh maju jadi kepala daerah, masa di caleg tidak?
Sebenarnya ada inkonsistensi hukum di kita.
Kalau mau menjadi capres itu tidak boleh loh melakukan perbuatan tercelah.
Bahkan ada persyaratan tidak pernah melakukan tindak pidana korupsi dan kejahatan berat lainnya.
Nah, dalam konteks itu wajar kalau kemudian KPU menyinkronkan aturan.
Seorang presiden tidak bisa bekerja dengan baik kalau parlemennya, DPR-nya diisi oleh orang-orang yang punya komitmen tidak baik terkait dengan anti korupsi.
Jadi kalau penyetaraan aturan, kalau di presiden misalnya tidak boleh melakukan perbuatan tercela, tidak pernah melakukan praktik korupsi, kenapa di parlemennya kita permisif?
Kan sudah ada keputusan hukum yang kemudian quote unquote menyuci.

Nah, kenapa hal tersebut diberlakukan untuk presiden?
Jadi di presiden kan juga kita bisa pakai analogi yang sama. Presiden kan juga sudah ada putusan hukum yang membersihkan dan lain sebagainya.
Tetapi di pasal 162 Undang-Undang Pemilu kita, tidak boleh presiden itu orang yang pernah melakukan perbuatan tercela.
Presiden yang baik, presiden yang berintegritas juga harus didukung oleh parlemen yang baik dan berintegritas, yang bersih, yang juga anti korupsi.
Nah, kesetaraan perlakuan antara dua posisi yang nanti akan bekerja sama sebagai penyelenggara.
Negara, penyelenggara pemerintahan itu yang menurut kami peluang yang sangat progresif yang diatur di dalam peraturan KPU ini.
Jadi ya kami menghormati pilihan sikap Bawaslu, tetapi juga kita hormati KPU yang punya kewenangan untuk mengatur turunan dari undang-undang terkait dengan pencalonan.
Oke, saya mau tanya ke Bang Frits, jika memang misalnya pada akhirnya KPU tetap dengan pendiriannya dengan dua wacana ini,
Melaporkan LHKPN bagi para caleg sebagai salah satu syarat pelantikan nanti ya kemudian sudah dikompromikan sama ide yang seperti ini.
Menurut Anda jika memang ini terus dipaksakan misalnya dengan segala kemungkinan dan celah hukum yang tadi Anda sudah terangkan.
Apakah visible, Bang, jika memang peraturan ini akan bisa terus berlanjut dan juga akan dijalankan gitu?
Dan itu kan peraturan kalau misalnya ini ada dua ya, misalnya soal dengan.

lhkpn itu bawah seluruh mendukung
yang ke tiga adalah mengadainya komitmen mengenai lhkpn misalnya
Dan yang
kepakatan untuk hal itu ya
kalau itu kita sepakat
Nah, terus sama.
Ditolak juga sama partai politik.
Kalau saat dalam itu kita sepakat.
Tapi yang kedua masalah misalnya apabila itu mungkin, itu kan bakal akan ada mungkin nampaknya potensi sengketa yang bakal akan muncul.
Dan itu ada juga mungkin potensi pelanggaran administrasi juga bakal akan muncul.
Yang ketiga juga akan muncul adanya potensi PKPU tersebut dibawa untuk di judicial review ke Mahkamah Agung juga.
Dan itu akan menimbulkan ketidakpastian terhadap orang yang mau mencalonkan dirinya.
Kami melihat bahwa ada ketidakpastian hukum yang kita lihat itu akan muncul di depan.
Yang akan dihadapi oleh semuanya.
Akan dihadapi oleh KPU, akan dihadapi oleh Bawaslu, dan dihadapi oleh partai politik.
Jika dipaksakan memang ide ini kemudian tetap dikeluarkan melalui PKPU gitu bang.
Ketidakpastian hukum apa yang kemudian bisa Bawaslu bayangkan dan kemudian bisa saja akan merusak tahapan-tahapan pemilu.
kita akan bahas di sekretar berikutnya

Apa dampaknya yang kemudian bisa dirasakan bagi publik pemilih misalnya?
Ataupun para peserta pemilu gitu, para calon anggota legislatif.
Ataupun petugas petugas pemilu di bawah tingkat bawah.
Apa yang akan terjadi jika memang ini wacana ini, kebijakan ini tetap dipaksakan gitu?
Kalau kita lihat dari segi administrasi untuk pengajuan menjadi seorang caleg.
Itu kan.
Banyak dokumen yang harus mereka siapkan.
Dari bukti surat dari pengadilan, bukti surat dari penjaranya.
Kemudian BHK harus mengumumkan di koran.
Itu kan bagian dari sebuah proses yang apalagi kita tahu.
Ngurus surat di negara kita kan tidaknya cepat gitu loh.
Jadi apabila misalnya ada sebuah misalnya kasus.
Misalnya ada seorang calon dia mau maju misalnya.
Dia kan sudah harus inventarisir semua dokumen dia harus buat misalnya.
Kalau kita melihat berapa lama waktu diproses, sedangkan PKPU itu.
Sudah diundangkan juga dia harus butuh waktu lagi untuk bisa diundangkan.
Setelah di pertama, kita nggak tahu kapan rapat dengan Komisi 2 itu jadi.
Kemudian yang kedua.
Tertunda terus ya.
Terus yang kedua.
Setelah itu selesai jadi kan mungkin ada revisi revisi.
Kapan itu akan diundangkan misalnya.
Bisa bisa jadi nanti itu PKPU nya baru selesai di bulan Juni kali.
Atau di pertengahan bulan Juni misalnya.
Sedangkan mereka harus mengurus surat. Di tengah-tengah itu ada lagi akan mengajukan judicial review ke Mahkamah Agung misalnya.
Ide ini kemudian.
Anda melihat bahwa pasti akan di judicial review oleh orang orang?
Ya, kalau bagi orang-orang yang tidak setuju dengan konsep ini kan jalan yang untuk melakukan pengujian itu kan adalah lewat judicial review di Mahkamah Agung misalnya.
Apabila mereka tidak setuju misalnya.
Kemudian dari situ kan akan muncul sebuah ketidakpastian.
Jadi orang-orang yang sebenarnya sedang di dalam yang sudah pernah menjadi ataupun sudah terpidana menjadi kasus korupsi.
Apa yang harus mereka lakukan?
Apakah mereka menunggu?
Apakah mereka masa masa mereka harus masa masa untuk persiapan dokumen?
Apalagi misalnya ternyata putusan Mahkamah Agungnya baru keluar setelah proses penetapan misalnya.
Jadi apakah mereka akan dilindungi atau tidak dilindungi?
Kan mungkin ada yang mengatakan udah biarkan saja itu jadi PKPU, kemudian nanti tinggal di judicial review di Mahkamah Agung. Masalahnya.
Dan masalahnya kalau seandainya putusan itu baru keluar setelah 23 September misalnya.
Setelah penetapan calon terpilih.
Bukankah berapa banyak orang yang haknya akan hilang?
Karena dia tidak bisa mendaftar juga kan?
Karena penetapannya sudah di.
Jadi sarannya tidak usah aja supaya kemudian hak orang untuk bisa berpolitik, untuk bisa mencalekan diri juga tidak terganggu oleh peraturan ini gitu Bang Frits ya.
Ya, kalau kami dari kacamata Bawaslu adalah bahwa tidak mungkin atau tidaklah PKPU itu dapat membatalkan hak ataupun mengurangi hak misalnya.
Kalau mau misalnya sebuah partai.
Untuk bisa mencari calon yang misalnya terbaik bagi mereka, silakan buat persyaratan-persyaratan.
Internal partai politik.
Nah, ide ini gimana Mbak siapa, Mbak Titi?
Kalau kita lihat semua orang kembalikanlah ke partai, percayalah pada kami untuk bisa mengatasi hal ini.
Pertama, tidak ada satupun partai politik yang mengatakan bahwa mereka akan mencalonkan mantan napi korupsi.
Jadi kan ada tiga sebenarnya yang dilarang oleh KPU itu.
Satu, mantan narapidana korupsi.
Yang kedua, mantan narapidana bandar narkoba.
Yang ketiga, mantan narapidana pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Tiga kejahatan ini adalah kejahatan luar biasa yang sekarang sedang menjadi problem besar Indonesia.
Jadi apa yang dilakukan oleh KPU, KPU mengambil porsi yang dia bisa lakukan untuk menjaga politik bersih kita.
Nah, dan tidak ada satupun partai politik yang mengatakan bahwa mereka akan menominasikan tiga mantan pelaku kejahatan ini.
Jadi memang.
Ada pasal di dalam undang-undang itu yang menyebutkan pasal 241 bahwa partai politik melakukan seleksi calon anggota DPR dan DPRD secara terbuka dan demokratis.
Nah, nilai demokrasi itu kan tidak ada yang pro korupsi, pro kemudian terhadap pelaku kejahatan luar biasa.
Nah, jadi yang ini soal angle saja, soal sudut pandang kita melihat pengaturan.
Kami mengusulkan kepada KPU, yang dilarang itu bukan orangnya.
Tetapi bagaimana partai politik menominasikan, menyeleksi calon, itu yang kemudian diatur di dalam peraturan KPU ini.
Jadi kalau semua partai politik mengatakan praktik internalnya tidak pernah menominasikan mantan pelaku korupsi.
Kejahatan terhadap anak ataupun bandar narkoba, maka peraturan KPU sekedar meneguhkan itu.
Jadi nanti diatur bahwa partai politik di dalam.
Partai politik di peraturan internalnya seperti itu.
Bukan seperti itu, karena semua partai politik kan menyatakan bahwa mereka tidak akan mencalonkan dan sudah mempraktikkan hal seperti itu.
Jadi KPU ini mengambil turunan pasalnya itu bukan mengatur syarat calon.
Tetapi yang diatur adalah bagaimana partai menyeleksi calon.
Dan pengusungan perempuan berupa selang-seling semi zipper.
Nanti ditambahkan poin berikutnya, partai politik di dalam mengajukan calon.
Misalnya tidak mencalonkan napi korupsi, tidak mencalonkan pelaku bandar narkoba dan lain sebagainya.
Jadi itu yang diteguhkan karena parpol semua kan mengatakan kami tidak akan melakukan itu.
Jadi yang diteguhkan itu adalah praktik parpol di dalam merekrut.
Dan PKPU tentu karena ini dikonsultasikan dengan DPR dan pemerintah meneguhkan praktek internal parpol.
Itu sebenarnya siasat hukum dan administrasi tadi yang kemudian diperdebatkan. Jika
Niatnya sama gitu ya, Betul, karena niatnya sama yang diprotes itu kan jangan halangi orang.
Oke, kita nggak menghalangi orangnya, subyek hukum orangnya langsung.
Yang kita atur adalah praktik parpol di dalam menyeleksi.
Mau emang Mbak partai politik digituin?
Loh, kan semua mengatakan anti korupsi.
Jadi kalau memang bahkan ada partai yang mengatakan ketika perdebatan kami tidak usah disuruh, kami sudah melakukan itu.
Oh ya sudah, kalau sudah dilakukan, KPU meneguhkan praktik yang sudah dilakukan oleh partai.
Pertanyaan banyak anggota parlemen terakhir sekali untuk Mbak Titi ya.
Lalu apa hubungannya jika itu napi mantan koruptor itu dilarang, kemudian LHKPN diharuskan?
Apa hubungannya? Apakah ini bisa kemudian bisa mengerem Amin Santono dan kawan-kawan misalnya untuk bisa tidak ter-OTT lagi anggota legislatif di berikutnya?
Korupsi ini kan problem luar biasa bangsa kita.
Jadi kalau kita berharap kasus kasus yang seperti yang terakhir itu.
Tidak akan terjadi lagi, ya jawabannya juga saya tidak bisa mengatakan itu pasti tidak akan terjadi lagi.
Tetapi semua elemen harus mengambil porsinya.
Dan sekarang KPU mengambil perannya karena KPU bisa membuat peraturan KPU.
Lalu partai politik juga mengambil perannya dengan menominasikan orang orang terbaik.
Kan partai politik ini mesin kaderisasi.
Dan mereka selalu mengatakan punya stok yang tidak terbatas orang-orang baik yang ada di politik.
Dan tidak berhenti di situ.
Pengawasan terhadap kader yang ada di parlemen harus dilakukan.
Penegakan hukum juga harus berjalan.
Jadi apa yang dilakukan KPU?
Memainkan porsi dan perannya.
Apa yang kita diskusikan hari ini, kita memainkan porsi dan peran kita.
Bisa nggak mensimplifikasi?
Partai yang tidak mendukung ide ini, partai yang tidak pro pemberantasan korupsi.
Tidak salah kalau publik berpandangan seperti itu.
Makanya ini juga mungkin yang membuat tarik ulur.
Partai juga bertaruh terhadap citranya di mata publik.
Jadi yang lebih baik kepastian hukum saja lah.
Bang Frits terakhir sekali.
Kasih bocoran sedikit dong, kapan kira-kira kemudian Anda sebagai penyelenggara pemilu ini kemudian bisa ada kepastian nih terkait dengan hukum ini?
Ya, bahwa kan kalau kita rencanakan bahwa RDP berikutnya itu akan dilaksanakan pada tanggal 18 Mei.
Karena sekarang tuh DPR sedang reses.
Dan kita RDP pertama tanggal 18.
Mudah mudahan pada tanggal 18 nanti itu kita udah punya kejelasan nih terhadap apa yang sedang kita diskusikan pada hari ini.
Bisa mengawasi termasuk Mbak Titi juga sehingga kita bisa melihat.
Catat yang nggak setuju.
Itu tugas Anda, saya akan memberitakan. Iya.
Terima kasih Mbak Titi, terima kasih Bang Frits atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan kembali dengan informasi langsung mengenai dinamika Pilkada Jawa Barat.
Nantikan sesaat lagi di layar pemilu terpercaya.